Bank Indonesia meluncurkan buku Laporan Perekonomian Indonesia atau LPI tahun 2018.
LPI adalah publikasi rutin tahunan BI yang memuat secara komprehensif dinamika perekonomian dan dokumentasi perjalanan ekonomi Indonesia.
Buku Laporan Perekonomian Indonesia tahun 2016 memiliki tema bersinergi memperkuat resiliensi, mendorong momentum pemulihan ekonomi.
Foto Jembatan Suramadu dijadikan sampul buku LPI sebagai simbol resiliensi di tengah tantangan global yang masih tinggi.
Selain itu, jembatan berfungsi sebagai konektivitas pembangunan infrastruktur antarwilayah di Indonesia.
Gubernur BI Agus Martowardojo mengatakan bahwa tahun 2016 memberikan pelajaran penting.
Pertama, respon bauran kebijakan makroekonomi yang tepat waktu, konsisten, dan disiplin.
Kedua, koordinasi dan sinergi kebijakan yang baik.
Dan yang ketiga, konsistensi dan keberlanjutan reformasi struktural.
beberapa kemajuan penting bank indonesia pada dua ribu enam belas antara lain
Rancangan dan uji konsep National Payment Gateway.
rancangan dan uji konsep nasional dan kemampuan keberlanjutan reformasi struktural

Dengan 4 pecahan logam dan 7 pecahan uang kertas yang menjadi sejarah di Indonesia.
Arah kebijakan pada 2016 ditempuh melalui koordinasi dan sinergi kebijakan antar pemerintah, Bank Indonesia, dan Otoritas Jasa Keuangan.
Sinergi kebijakan diwujudkan melalui suatu bauran kebijakan antara kebijakan fiskal, kebijakan moneter, kebijakan makroprudensial, kebijakan mikroprudensial, dan kebijakan struktural.
Bauran kebijakan tersebut ditujukan tidak hanya memitigasi risiko siklikal jangka pendek, tetapi juga memperkuat struktur perekonomian dalam jangka menengah panjang.
Acara yang dihadiri Menko Perekonomian Darmin Nasution ini juga diisi dengan diskusi dari penasihat ekonomi dan Direktur Departemen Penelitian IMF, Maurice Obstfeld.
Yang memberikan pandangan dari pasar keuangan global serta respon kebijakan yang memberikan implikasi kepada Indonesia.
Panelis kedua yaitu Deputi Gubernur Senior Bank Indonesia Mirza Adityaswara memaparkan ketahanan ekonomi Indonesia.
Panelis lainnya, Muhammad Ikhsan merupakan akademisi Universitas Indonesia dan pengamat ekonomi Raden Pardede.